Baik Bapak Ibu sekalian, marilah pada kesempatan ini kita buka rapat pleno terbuka.
Pengundian nomor urut pasangan calon Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta tahun 2017 ini.
Dengan sama-sama membaca basmalah.
Dengan ucapan basmalah itu, rapat pleno terbuka pada malam hari ini.
Saya nyatakan dibuka dan terbuka untuk umum. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, sebelum
Ibu Dahlia Umar, Ketua Pokja Pencalonan Gubernur dan Calon Gubernur Provinsi DKI Jakarta. Dipersilakan Ibu Dahlia. Baik, terima kasih Pak Ketua KPU DKI. Sebelum saya membacakan tata tertib, Bapak Ibu sekalian, perlu kami jelaskan dasar hukum dari rapat pleno pada malam ini adalah Peraturan KPU Nomor 9 Tahun 2016 tentang pencalonan pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wali kota,
Sesuai dengan pasal 69 yang menyatakan bahwa KPU Provinsi melakukan pengundian nomor urut pasangan calon.
Yang telah ditetapkan sebagai pasangan calon.
Kedua, rapat pleno KPU Provinsi dihadiri oleh pertama, pasangan calon.
Kedua, wakil partai politik atau gabungan partai politik yang mengajukan pasangan calon.
Keempat, Bawaslu Provinsi.
Kelima, media massa.
Dan keenam, tokoh masyarakat.
Pasangan calon wajib hadir dalam rapat pleno pengundian nomor urut.
Dan KPU akan mengumumkan hasil pengundian nomor urut setelah penetapan pengundian nomor urut dilaksanakan.
Bapak Ibu sekalian, sesuai dengan daftar hadir pada hari ini.
Seluruh pasangan calon telah hadir.
Atas nama Saudara Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Kedua, atas nama Saudara Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Dan yang ketiga atas nama Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Perlu kami jelaskan di sini.
Sesuai dengan daftar.
Peserta pada rapat ini.
Rapat telah dihadiri oleh pengusung.
Atas nama Saudara Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Partai Golongan Karya.
Dan Partai Hati Nurani Rakyat.
Juga dihadiri oleh partai pengusung.
Atas nama Saudara Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Dari Partai Demokrat.
Partai Persatuan Pembangunan.
Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan Partai Amanat Nasional.
Partai politik pengusung.
Saudara Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Juga telah hadir.
Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Sesuai dengan peraturan KPU.
Seluruh tim kampanye juga hadir dalam kesempatan ini.
Telah hadir di tengah kita Ketua Tim Kampanye atas nama.
Cahaya Purnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Saudara Prasetyo Edi Marsudi.
Telah hadir juga tim kampanye dari pasangan calon atas nama
Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Yaitu Saudara Haji Nahrawi Ramli.
Telah hadir tim kampanye pasangan calon atas nama.
Saudara Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Yang diketuai oleh Saudara Mardani Ali Sera.
Dan di tengah kita juga telah dihadiri oleh Bawaslu DKI Jakarta.
Media massa, dan tokoh masyarakat.
Dengan demikian rapat pleno ini sudah memenuhi persyaratan dalam
Tahapan pengundian nomor urut pasangan calon dan pasangan gubernur dan wakil gubernur.
Baik, saya akan bacakan.
Tata tertib pasangan calon pada rapat pleno pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Pada pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
1. Pasangan calon wajib hadir tepat waktu.
Dua, pasangan calon wajib mengikuti seluruh rangkaian.

Pasangan calon dan pendukung pasangan calon wajib menjaga keamanan dan ketertiban tim pendukung.
Pada saat kedatangan, selama berlangsungnya acara rapat pleno, dan saat meninggalkan area ruang rapat.
Keempat, tim pasangan calon dan pendukung pasangan calon dilarang melakukan tindakan yang mengganggu ketertiban jalannya acara.
Kelima, pasangan calon wajib mengikuti proses pengundian nomor urut dengan ketentuan sebagaimana berikut.
A. Calon wakil gubernur mengambil urutan pengundian nomor urut.
B. Calon gubernur mengambil nomor urut.
C. Pasangan calon wajib menerima hasil pengundian nomor urut.
Dan D. Pasangan calon wajib menandatangani lampiran berita acara pengundian nomor urut.
Pasangan calon memberikan pidato singkat setelah pengundian nomor urut maksimal selama 5 menit.
Demikian tata tertib pasangan calon diketuai oleh Ketua KPU.
DKI Jakarta Bapak Sumarno.
Hadirin yang berbahagia, kita akan segera mengikuti prosesi pengambilan nomor urut pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Provinsi DKI Jakarta. Kami mohon para hadirin harap tenang. Ini nanti seperti tadi dijelaskan di dalam tata tertib ada dua tahapan. Tahap yang pertama adalah pengambilan urutan pengundian nomor urut yang akan dilakukan oleh calon wakil gubernur, dan yang kedua, tahapan kedua.
Baik, terima kasih Bapak Ketua Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Mohon diperhatikan Bapak Ibu para undangan.
Kali ini kita akan melakukan pengambilan urutan pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Sekali lagi, kali ini akan diawali dengan pengambilan urutan pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Provinsi DKI Jakarta tahun
Untuk itu, kami mohon kesediaan yang pertama Bapak Djarot Saiful untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan.
Kemudian juga kami mohon kesediaan Ibu Silviana Murni.
Dan kami mohon juga kesediaan Bapak Sandiaga untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan.
Sesuai dengan urutan pendaftaran tentunya.
Ini baru pengambilan urutan pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Rileks ya Pak ya, Ibu.
Karena dengan ketenangan itu akan menghasilkan sesuatu yang terbaik untuk Jakarta.
Dimulai berdasarkan kedatangan.
Pada saat pendaftaran untuk mengambil bola dalam kotak yang berisi urutan pengundian nomor urut paslon.
Untuk itu kami mohon kepada Bapak Jarot.
Mohon dipandu, Mas, silakan.
Pak Ketua juga para komisioner bisa melihat di sini ada bola.
Dibawa dulu ya Pak, nanti setelah diambil.
Bapak dibawa dulu ke sana atau di sini.
Baru nanti kita buka sama.
Iya, Pak Jarot silahkan.
Dengan ketenangannya akan memilih.
Terima kasih, silakan Bapak di sini.
Dan untuk selanjutnya kami mohon kepada Ibu Silviana Murni.
Dan yang ketiga kepada Bapak Sandiaga.
Tiga-tiganya tampak bersahaja.
Silakan tepuk tangan untuk ketiga.
Calon Wakil Gubernur.
Bapak Jarot, Ibu Silvan Muni, dan Pak Sandiaga.
Mudah-mudahan acara ini lancar tentunya.
Dan lancar segala-segalanya.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Oke, siap, silakan.
Ini baru pengambilan urutan pengundian nomor urut ya.
Pak Jarot pertama masih tetap di duduk yang tadi.
Ini pas, saya tidak tahu kok bisa pas begini.
Pasti ada angka 3.
Jadi silakan Pak.
Silakan duduk kembali.
Di posisi yang sama.
Pertama, kedua, dan ketiga.
Dan untuk selanjutnya.
Akan dilakukan pengundian nomor urut.
Nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Tentu saja pasangan dari masing-masing.
Pak Jarot dengan pasangannya Pak Ahok.
Ibu Silviana Murni juga dengan Pak Agus.
Pak Sandiaga juga mungkin dengan Pak Anies Baswedan.
Kami mohon kepada pasangannya masing-masing.
Para calon gubernur DKI Jakarta untuk tampil ke depan.
Mohon tenang sejenak.
Mohon tenang sejenak.
Boleh duduk dulu.
Kasihan kameramen yang di belakang tuh nggak bisa ngelihat secara representatif.
Gubernur dan Wakil Gubernur.
Provinsi DKI Jakarta.
Hadir.
Pak, mic-nya di.
Boleh wartawan mengambil foto sejenak.
Mereka bersahaja tiga-tiganya, tepuk tangan lagi dong yang meriah.
Untuk ketiga pasangan calon.
Gubernur dan Wakil Gubernur.
Provinsi DKI Jakarta tahun 2000.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, mohon izin Bapak Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta.
Bapak dan Ibu Komisioner, juga Bapak Sekretaris. Sekarang gilirannya bisa mendampingi atau?
Ya, mohon bersabar.
Bapak atau Ibu Ketua Bawaslu.
Provinsi DKI Jakarta yang sudah hadir atau yang mewakili.
Untuk menyaksikan dengan seksama.
Bapak dan Ibu jangan terlalu tegang ya.
Coba keceriaan, nah udah mulai ceria semuanya.
Di sini juga demikian, bersahaja semuanya.
Betul, sangat bersahaja.
dan yang selanjutnya kami mohon orientasikamente bapak agus dan ibu silvana murni yang akan mencari semangat yang akan menembukan hilang tangan pahauk
Ya.
Jangan dulu dibuka, silakan Bapak di sini.
Dan yang ketiga Bapak Anies Baswedan bersama Pak Sandiaga. Silahkan.
Sebentar, jangan dulu dibuka.
Untuk disaksikan dengan seksama, posisinya di mana nih ya enak?
Ini mungkin kelihatan harus di tengah ya Pak ya.
Kita, Pak Ahok, Pak Djarot, agak ke tengah.
Ntar dibukanya di tengah.
Ke tengah dulu, Pak.
Tar dulu, jangan dulu dibuka.
Ke tengah dulu, ke tengah dulu.
Ke tengah dulu.
Iya, di tengah Pak, biar.
Biar seluruh masyarakat Indonesia tahu.
Nunggu aba-aba ya, nunggu aba-aba ya.
Ya, dengan mengucapkan siap.
Mohon izin kepada semuanya, kita buka dengan sangat.
Dari atas ke atas ke atas.
Dua, buka, buka, buka.
Ya, tiga baru dibuka ya, diliatin.
Dengan gegap gempita.
Kasih kesempatan kepada media cetak dan elektronik.
Serta masyarakat DKI Jakarta khususnya.
Juga penduduk Indonesia pada umumnya.
Inilah nomor urut telah kita saksikan dengan seksama.
Bapak Agus dengan Ibu Silvana Murni.
Kemudian nomor urut 2.
Bapak Ahok dengan Bapak Djarot.
Bapak Anies Baswedan bersama Bapak Sandiaga.
Untuk Ketua KPU dan anggota mungkin bisa ngasih salam.
Ibu silakan salam dulu.
Ibu Dalia, Ibu Betty salam silakan.
Inilah salam hangat dari keluarga besar Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Untuk menyapa seluruh warga masyarakat.
Para pemilih di Provinsi DKI Jakarta.
Wartawan sudah cukup.
Baik, Bapak dan Ibu, para pasangan calon.
bisa menempatkan tempat duduk
Duduk sesuai urutan. Ya. Pak Agus dengan Ibu Sylviana Murni, Pak Anies Baswedan dengan Bapak.
Sandiaga, silakan duduk, Pak. Pak Agus, mohon izin, silakan. Pak Ahok dengan Pak Djarot.
Boleh, boleh diinikan lagi sebentar.
Ya, kami berikan kesempatan untuk rekan-rekan kami dari media cetak dan elektronik masih berdiri.
Mohon perhatian setelah.
Acara ini.
Masih ada penandatanganan berita acara oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum, disaksikan Ketua
Bawaslu Provinsi DKI Jakarta. Kami persilahkan kepada pasangan calon untuk menempati tempat duduk, Pak.
Iya, mohon tenang.
Nah, sekarang gilirannya penandatanganan berita acara oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Kemudian didampingi dan disaksikan oleh Ketua Bawaslu Provinsi DKI Jakarta.
Untuk itu kami mohon kepada Ketua Komisi Pemilihan Umum didampingi oleh para anggota dan Pak Sekretaris KPU Provinsi DKI Jakarta untuk bersama-sama ke meja penandatanganan.
Dari Bawaslu.
Nah, mohon izin, setelah penandatangan ini, maka akan ada penandatanganan lampiran berita acara oleh pasangan calon.
Mohon bersiap-siap pasangan calon.
Bapak mohon izin demi tertibnya acara kita bersama pada malam hari ini.
Ya, sebentar lagi rekan-rekan kami dari media cetak dan elektronik, kita akan menyaksikan penandatanganan lampiran berita acara oleh pasangan calon.
Sementara di meja penandatanganan masih berlangsung penandatanganan berita acara.
Bapak dan Ibu hadirin yang kami hormati.
Setelah penandatanganan berita acara oleh Ketua dan anggota Komisi Pemilihan Umum KPU DKI Jakarta.
Maka selanjutnya penandatanganan lampiran berita acara oleh pasangan calon.
Kami mohon kepada pasangan calon urutan 1.
Untuk menandatangani berita acara.
Penandatanganan lampiran berita acara oleh pasangan calon.
Silakan untuk rekan-rekan kami dari media cetak dan elektronik.
Kita saksikan pasangan calon dengan nomor urut 1.
Masih menandatangani lampiran berita acara.
Terima kasih kepada pasang.
Dan selanjutnya kami persilakan pasangan calon nomor urut 2.
Untuk menandatangani lampiran berita acara.
Baik, terima kasih.
Dan untuk selanjutnya kami mohon pasangan nomor urut 3.
Untuk menandatangani lampiran berita acara.
dan untuk selanjutnya kami mohon pasangkan lampir di sisi tempat ini
Dan kami silakan untuk kembali.
Ya, masih ada momen lain, silakan.
Kepada pasangan calon nomor urut.
Untuk selanjutnya kita juga akan menyaksikan dengan seksama.
Penandatanganan keputusan Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon.
Saat ini sedang ditandatangani oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum Provinsi.
Iya, masih di sini Bapak dan Ibu sebentar.
Karena kita sedang mempersiapkan penyerahan keputusan.
Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Mengenai nomor urut pasangan dan keputusannya tentunya.
Ya, kami kasih kesempatan sambil kami mempersiapkan.
Tepuk tangan yang meriah untuk ketiga pasangan.
Calon Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi DKI Jakarta.
Mana tepuk tangannya?
Ya, bagaimana mereka kompak bersatu padu ya.
Ya, kami persilakan untuk duduk.
Iya, sudah siap?
Untuk rekan-rekan kami dari media cetak dan elektronik.
Ini akan ada penyerahan keputusannya.
Kita lagi mempersiapkan segala sesuatunya.
Silahkan diabadikan mereka kayak tadi kompak-kompakan bertiga.
calon kebenur dan wakil kebenur
Ini saling bertegur sapa.
Dan tetap menjalin silaturahmi tentunya.
Ini adalah suatu kebanggaan yang patut kita banggakan.
Khususnya untuk warga DKI Jakarta.
Dan juga pada saat nanti penyerahan keputusan.
Di sini telah hadir.
Selain Ketua Bawaslu Provinsi DKI.
Dari mulai Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Ketua Bawaslu.
Juga Ketua DKPP.
Bapak dan Ibu pimpinan partai politik.
Yang menyaksikan dengan seksama.
Seluruh prosesi rapat pleno.
Pengundian nomor urut.
Pada pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Persiapan penyerahan nomor urut.
Pasangan calon dan keputusan.
Rekan-rekan kami dari media cetak dan elektronik.
Masih dipersilakan untuk mengabadikan.
Gubernur dan Wakil Gubernur pada malam hari ini tentunya.
Mereka saling bertegur sapa.
Dan mereka akur-akur aja tuh, ya.
Inilah dia bentuk harmoni.
Nanti ada saatnya, sayang.
Orang sabar kekasih Allah loh.
Dan untuk selanjutnya.
Sebagaimana telah tadi kami sampaikan.
Akan segera dilaksanakan penyerahan.
Nomor urut pasangan calon dan keputusannya tentunya.
maaf merasa kayak kok bisa pukul tim
kalahkan absen yang cuma auto
Kali ini kita akan saksikan dengan seksama.
Nomor urut pasangan calon dan
Segera menuju ke depan.
Penyerahan keputusan komisi.
Pemilihan Umum DKI Jakarta mengenai nomor urut.
Mohon di tengah saja, Bapak.
Kami mohon dengan segala hormat kepada
Bapak Ketua Komisi Pemilihan Umum.
Provinsi DKI Jakarta.
Bapak dan Ibu Komisioner.
Kemudian juga Ibu dari Bawaslu dan Sekretaris KPU Provinsi DKI Jakarta.
Nomor urut pasangan calon dan keputusannya.
Nomor urut sudah diserahkan.
Dan ini adalah keputusan.
Provinsi DKI Jakarta.
Dan untuk selanjutnya.
Kami persilahkan kepada
Dan untuk selanjutnya.
Silakan kembali ke tempat dan menempati tempat duduk kembali.
Karena setelah yang satu ini.
Kita akan mendengarkan pidato singkat.
Nah, dari para calon ini.
Silakan Bapak dan Ibu duduk.
Terima kasih Ibu Ketua Bawaslu Provinsi DKI Jakarta.
Keputusannya sudah dipegang oleh ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Perlu juga kami ingatkan bahwa jangan sampai lupa.
Kita sama-sama nanti ke TPS.
Bapak dan Ibu hadirin yang kami hormati.
Mari kita simak.
Yang diawali oleh.
Pasangan nomor urut 1.
pasangan nomor dua
Dan salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu.
Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena malam hari ini kita dipertemukan dalam acara yang begitu penting yang mengawali langkah Pilkada Gubernur DKI Jakarta 2000.
Saya mengucapkan terima kasih kepada KPUD, Bawaslu dan jajarannya, maupun kepada para pasangan calon, karena kita sama-sama telah melewati tahap demi tahap persiapan kampanye Pilkada DKI Jakarta ini dengan baik dan bermartabat.
Saya, Agus Harimurti Yudhoyono, beserta Ibu Sylviana Murni, menyatakan siap untuk berkompetisi secara damai, sehat, dan demokratis.
Alhamdulillah berdasarkan undian, pasangan kami mendapat nomor 1.
Ini nomor yang baik, insya Allah.
Namun saya meyakini bahwa semua nomor baik, tinggal bagaimana kami, kita semua memaknainya.
Dan tentu sebagian orang mulai mengutak-ngatik arti dari nomor ini, membuat tafsir secara numerologi, dan juga menyiapkan rangkaian kalimat yang berirama dengan nomor ini.
Namun saya anggap itu adalah bagian dari perhatian publik kepada kami semua.
Sesungguhnya yang terpenting adalah.
Bagaimana visi, misi, dan solusi yang ditawarkan, serta semangat, komitmen, dan ketulusan hati seorang gubernur dan wakil gubernur untuk memimpin Jakarta menuju Jakarta yang lebih baik.
Serta membuat Jakarta menjadi rumah untuk semua, Jakarta untuk rakyat.
Saya dan tim akan tetap pada komitmen kami, yaitu berpegang pada pola pandang serta sikap yang rasional.
Mengedepankan kampanye positif dan konstruktif.
Karena kita ingin kampanye ini menjadi ajang demokrasi yang menyenangkan, menyejukkan, mengedukasi, dan juga mencerahkan seluruh warga Jakarta.
Kita ingin membuat Indonesia dan Merah Putih kita bangga.
Karena kita tahu bahwa masyarakat Indonesia dan juga dunia internasional menyoroti pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta ini sebagai barometer.
Pelaksanaan 100 pilkada lainnya yang dilaksanakan secara serentak di bulan Februari 2017 mendatang.
Selama sebulan ini kami berkeliling ke berbagai pelosok Jakarta untuk melihat secara langsung, mendengar dan berinteraksi dengan masyarakat di berbagai wilayah.
Termasuk menyerap aspirasi dan juga mendengarkan keluhan mereka.
Khususnya mereka yang berada di bawah dan.
Alhamdulillah, mereka semua menerima saya dan Ibu Silvi dengan sangat baik, dengan sangat ramah dan penuh kehangatan, dan juga dengan antusiasme yang tinggi.
Dari mata, kata, dan jabat tangan dengan mereka, kami merasakan cita serta harapan besar agar Jakarta ini sungguh-sungguh berkembang dan menghadirkan rasa aman dan kebahagiaan yang hakiki bagi rakyatnya.
Namun yang menarik adalah bahwa mereka semua.
Ingin berkomitmen bahwa pilkada ini bisa berjalan dengan damai dan adil.
Mereka tidak ingin kontestasi Pilgub DKI Jakarta ini justru menjadi beban tambahan dalam hidup mereka.
Jadi saya ingin menggunakan kesempatan yang baik ini untuk meminta para kader empat parpol pengusung.
Dan 13 parpol pendukung, para relawan, simpatisan, dan juga para sahabat pendukung yang sungguh-sungguh melaksanakan kampanye yang menyenangkan, mencerahkan, dan juga damai.
Saya menghimbau agar kita semua terhindar dari praktik-praktik provokasi, baik yang dilakukan di dunia nyata maupun dunia maya.
Yang sifatnya destruktif dan hanya akan menciderai nilai-nilai luhur demokrasi Pancasila.
Dan juga persatuan dan kesatuan bangsa kita.
Saya yakin Bapak Basuki Tjahaja Purnama dan Bapak Djarot Saiful Hidayat maupun Mas Anies Baswedan dan Bang Sandiaga Uno memiliki komitmen yang sama.
Ayo kita bangun Jakarta untuk rakyat.
Terima kasih kepada para kader parpol, relawan dan simpatisan yang sudah bekerja keras.
Selama satu bulan ini, ayo kita sama-sama melanjutkan perjuangan dan kerja keras kita untuk 3 bulan setengah ke depan.
Memenangkan hati dan pikiran masyarakat Jakarta yang kita cintai bersama.
Mengakhiri sambutan ini, izinkan saya berpantun sedikit. Boleh?
Jalan-jalan ke Pasar Baru, banyak orang senyum menyapa.
Alhamdulillah dapat nomor 1.
Insya Allah sukses untuk Jakarta.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan untuk selanjutnya, kami persilakan dengan segala hormat pasangan nomor urut 2.
Untuk menyampaikan pidato singkat.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua.
Ibu bapak, saudara-saudara, wabil khusus saudara-saudaraku.
Pendukung setia Basuki Djarot yang saya banggakan.
Ini adalah situasi kemeriahan kita semua.
Mari kita masuki tahapan Pilkada DKI Jakarta ini.
Dengan perasaan riang gembira.
Dengan perasaan penuh persahabatan, persaudaraan, dan gotong royong.
Pendukung setia Basuki Djarot.
Saya minta betul jangan pasang baliho di taman-taman.
Jangan tempel stiker di tembok-tembok, di pohon-pohon.
Di tiang-tiang listrik.
Jakarta sudah bersih.
Mari kita jaga betul kebersihan kita semua.
Tunjukkan betul kedewasaan kita di dalam berdemokrasi.
Dan saya yakin pendukung setia Basuki Djarot bisa menjadi teladan.
Bisa menjadi contoh.
Bisa menjadi panutan yang memberikan cahaya kepada seluruh warga DKI Jakarta.
Bahwa pilkada betul-betul merupakan perwujudan.
Dari demokrasi yang dewasa.
Demokrasi yang menggembirakan.
Demokrasi yang mencerahkan.
Bukan demokrasi yang mencaci maki satu dengan yang lain.
Tapi demokrasi yang menghargai hak-hak kita masing-masing.
Kami berharap betul.
Kita juga harus tertib.
Banyak pendukung Basuki Djarot di luar.
Betul-betul yang tertib.
Tertib lalu lintas.
Tertib buang sampah.
Dan tertib demo.
Marilah kita jaga bersama.
bahwa jaga bersama
Jakarta harus bisa memberikan yang terbaik.
Ini ibu kota negara Republik Indonesia.
Yang harus benar-benar kita jaga.
Keindahan dan ketertibannya.
Saya yakin dan percaya.
Bahwa pendukung Basuki Djarot.
Mempunyai komitmen yang
Dan menjadikan Jakarta.
Sebagai satu kota.
Ibu kota negara.
Yang benar-benar bisa dibanggakan.
Kita banggakan bersama.
Terima kasih kepada KPU.
Terima kasih kepada seluruh pasangan calon.
Yang telah bersama-sama menunjukkan.
Keakraban dan kegembiraannya.
Terima kasih kepada pendukung.
Ahok Djarot yang setia.
Salam dua jari.
Salam dua periode.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan untuk selanjutnya.
baik mohon tenang
Untuk selanjutnya.
Barusan katanya kan harus tertib.
Oke, untuk selanjutnya.
Karena ini masih ada tamu-tamu VIP juga.
Mau mungkin melihat dari sana.
Mungkin bisa gabung dulu ya.
Bisa bergabung di tempat duduk.
Untuk selanjutnya kami persilahkan.
Pasangan dengan nomor urut 3 untuk menyampaikan pidato singkat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sebuah fase telah kita lewati. Satu tahap dalam pilkada Gubernur dan Wakil Gubernur Jakarta telah kita tuntaskan.
Prioritaskan nomor berapapun mengantarkan pada kemajuan Jakarta. Nomor berapapun insya Allah memberikan berkah bagi semua.
Salam kita tetap salam bersama untuk Jakarta.
Bapak Ibu, pimpinan KPU dan seluruh tamu undangan serta hadirin sekalian.
Kami datang bersama-sama.
Kami datang bersama beberapa tamu kehormatan yang khususnya kita undang untuk hadir.
Hadir.
bapak ibu dan seluruh tamu undangan
bapak ibu dan seluruh tamu undangan
Seorang yang telah menghibahkan waktunya untuk menghutankan bantaran Kali Pesanggrahan hingga puluhan kilometer.
Dia adalah rakyat biasa yang melihat masalah, memilih untuk menyelesaikan.
Tamu kehormatan kita juga.
Ibu Dewi Sri, seorang pedagang jamu.
ibu dewi sri bisnisnya skalanya kecil
Tapi maknanya besar.
Dia tak hanya memikirkan jamunya.
Dia juga membangun jaringan pedagang jamu.
Ibu Dewi Sri tak hanya memikirkan dirinya untuk maju.
Dia memilih untuk maju bersama dengan sesama penjual jamu.
Bersama kita juga Bung Manof, seorang anak muda.
Anak muda yang menjemput masa depan.
Anak muda yang memiliki pengetahuan tentang teknologi.
Memilih pulang ke negeri ini.
Merintis bisnis di bidang teknologi.
Bersama kita, Ibu Rusmiati.
Seorang ibu rumah tangga dari Kembangan Utara.
Hidupnya belum sejahtera.
Rumahnya kecil, sempit.
Tapi sebagai ibu rumah tangga, dia menjaga pilar keluarga.
Dia menggambarkan ibu kita yang menjadi pilar di rumah-rumah kita.
Mereka, Bab Abe Idin, Ibu Dewi Sri, Bung Manov, Rusmiati.
Mereka adalah Jakarta.
Mereka yang membuat kita seperti ini.
Pilkada ini bukan tentang Anies, bukan tentang Sandi, bukan tentang Mas Agus.
Bukan tentang Ibu Silvi, bukan tentang Pak Basuki, bukan tentang Pak Jarot.
Pilkada ini adalah tentang rakyat Jakarta.
Tentang masa depan Jakarta.
Dan Jakarta ini bukan kota yang baru dibangun.
Jakarta adalah kota dengan sejarah.
Ini bukan tanah kosong yang dibangun dengan bentangan beton.

Ini adalah kota yang sejarahnya panjang.
Dari mulai Sunda Kelapa, Jayakarta, Batavia hingga Jakarta saat ini adalah kota dengan sejarah yang luar biasa.
Dan Bapak Ibu sekalian, di Jakartalah simpul pertama kebangsaan kita diikat.
Sumpah Pemuda diikat pertama di Jakarta.
Proklamasi dikumandangkan dari jantung kota Jakarta.
Jakarta bukan saja milik warga Jakarta.
Jakarta adalah milik Indonesia.
Jakarta adalah ibu kota Indonesia.
Bapak Ibu Saudara sekalian, kami hadir di sini bukan untuk kami.
Kami datang ke sini untuk menghadirkan harapan membuat kota ini maju bersama.
Kita ingin agar maju kotanya.
Dan bahagia warganya.
Kita ingin kota ini menjadi kota yang berbudaya.
Cerita panjang Jakarta harus menjadi catatan kita hari ini.
Ada kebudayaan, ada peradaban.
Dan kita harus menghadirkan rasa aman, rasa cerdas, ekspresi seni.
Dan beri ruang untuk nilai-nilai keluarga.
Jakarta harus kembali meneruskan.
Catatan sejarah panjangnya.
Menjadi kota masa depan bagi Indonesia dan dunia.
Karena itu di Jakarta kita harus jaga kebinekaan.
Pada semua komponen pendukung simpatisan.
Mari kita jaga kebinekaan yang simpulnya dimulai di tanah ini.
Karena itu Bapak sekalian,
Kita tak hanya memikirkan kotanya.
Mari kita memikirkan warganya.
Mari kita membahagiakan warganya.
Dan kita lakukan ini dengan salam Jakarta.
Dan saya ingin memberikan kesempatan kepada Bang Sandi.
Untuk meneruskan paparan. Silakan.
Terima kasih, Mas Anies.
Pilkada bukanlah tempat bertarung.
Untuk memecah belah.
Pilkada adalah perayaan kebersamaan.
Pilkada bukanlah lapangan untuk saling jegal.
Pilkada adalah kesempatan untuk maju bersama.
Salam kami adalah.
Mengangkat tangan kanan setinggi bahu.
Dengan 5 jari.
Lalu berucap dengan penuh ajakan persahabatan.
Karena itu pula.
Kami ajak seluruh warga.
Untuk menyambut salam itu.
Dengan mengangkat tangan dengan 5 jari.
Lalu berucap dengan penuh keramahan.
Hanya ada satu masa depan kota Jakarta.
Yaitu maju bersama.
Kami juga percaya.
Bahwa masa depan Jakarta.
Bukanlah sekedar maju kotanya.
Yang paling penting adalah.
Bahagia karena kerja.

bahagia karena stabilnya harga yang terjangkau
Karena stabilnya harga.
Yang terjangkau, bahagia karena keadilan telah kembali di bumi Jakarta.
Dengan penuh kebahagiaan, malam ini kami Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menerima nomor urut 3, maknanya sungguh mendalam.
Pada 15 Februari 2017 nanti, warga Jakarta cukup menyisihkan 3 detik untuk memilih kami.
Dengan salam bersama, kami akan balas 3 detik yang warga sisihkan itu.
Dengan melayani seluruh warga tanpa kecuali selama 5 tahun.
Tahun yang maju dan bahagia.
Akhirul kalam, Allah adalah zat yang memberi petunjuk ke jalan yang selurus-lurusnya.
Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih kepada ketiga pasangan calon.
Yang telah menyampaikan pidato singkat. Dan untuk selanjutnya.
Bapak dan Ibu, kita akan berfoto bersama dengan anggota KPU, silahkan.
Sebentar, kami memberikan kesempatan.
Kepada media cetak dan elektronik, ini adalah foto bersama. Tolong panitia mengatur.
Tatanan duduk, tatanan berdirinya.